Dan Saudara Muhaimin Iskandar.
Saudara Anies Rashid Baswedan.
Dan Saudara Muhaimin Iskandar.
Dan mungkin ada di antara kita yang tidak puas, yang kecewa.
Saya pernah berada di posisi Anda.
Saya tahu senyuman Anda berat sekali itu.
Tapi ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Kalau kontestasi adem-adem saja.
Kalau apa itu kontestan itu, ya kan, tidak tajam dan tidak keras.
Namanya bukan pilihan untuk rakyat.
Dan saya terima kasih kepada Mas Anies dan Muhaimin.
Juga saya terima kasih sama Mas Ganjar dan Profesor Mahfud.
Mari kita bekerja untuk rakyat kita.
Sekali lagi terima kasih seluruh penyelenggara pemilu.
Pengabdian saudara-saudara untuk bangsa dan negara.
Akan dicatat oleh sejarah.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.